Halo kaka, beta kembali lagi ini di program Benar Nggak Sih atau Batul Ka Seng?
Menguak fakta di balik hoax.
Nah, beta Delvia Wirajaya, biasanya itu kan beta bagi-bagi informasi.
Tentunya seputar dengan COVID-19 ini.
Supaya teman-teman semua tuh jangan sampai bingung dan juga termakan isu-isu hoax.
Yang tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Nah, untuk mengurangi angka dari infeksi dan juga kematian nih akibat COVID-19,
Sebenarnya pemerintah itu sudah mencanangkan namanya program vaksinasi COVID-19.
Aduh, tapi nih ya, belakangan ini sempat lagi beredar kabar
Kalau vaksinasi justru memicu aneka varian dari COVID-19.
Pasti tahu ya, varian ada COVID Alpha, kemudian COVID Beta, COVID Delta, Kappa.
Pokoknya aduh paling banyak skali.
Jadi pokoknya kita cek pernyataan kontroversial yang terjadi.
Itu langsung saja di akun YouTube yang ada berikut ini.
Mengendalikan virus itu mungkin saat ini untuk COVID, flu dan sebagainya itu.
Tameng kita ya di apa ini di masker.
Karena apa? Masker itu kan menghalangi masuk ke hidung.
Jadi dia mati di udara.
Saya bilang masker ini cara membunuh virus sunatullah.
Kalau kita biarkan tanpa masker, virus masuk ke dalam tubuh.
Kemudian di dalam tubuh digempur oleh antibodi.
Maka virus tidak akan mau mati sia-sia.
Di situ dia mulai mutasi.
Jadi mutasi akibat vaksinasi ini cukup tinggi, Bu.
Cukup tinggi. Justru karena vaksin, karena vaksinasi maka mutasi akan lebih banyak lagi. Akan Lebih banyak.
Kan lebih banyak.
Kalau memang batul kan vaksinasi ini malah memicu varian dari COVID-19.
Pastinya semua orang kan jadi takut untuk mau vaksin COVID-19 itu.
Tapi batul ka seng e? Karena pernyataan
Ini nih kayak tidak bisa dipahami begitu.
Jadi supaya kita langsung paham dan juga jelas,
Kita cek langsung dari penjelasan Ahmad Rusdan Utomo.
Beliau ini ahli biologi molekuler dari lulusan Harvard Medical School Amerika Serikat berikut ini.
Saya mau menunjukkan satu hal ya.
Saya coba akan contoh adalah gambar di sini ya.
Coba saya akan share screen untuk yang berbeda.
Oke, ini gambar timeline.
Timeline bagaimana kapan munculnya varian di Brazil P1.
Varian AP1, yaitu varian Delta.
Bukan, varian gamma. Sorry, kalau sekarang mungkin dalam bahasa ini.
Yang sama. Ini adalah situasi di Brazil.
Di Brazil ini adalah sekitar Maret 2020 ada di sini.
Sementara yang ada di sini adalah
Kapan vaksinasi dimulai?
Vaksinasi dimulai di akhir Januari.
Ada di sini titiknya.
Kapan varian P1.
Ditemukan sebelum Januari.
Ya, sekitar pertengahan Desember.
Artinya varian-varian itu munculnya
Sebelumnya. Apa event-event sebelumnya? Di sini misalnya nih, ketika dibuka ini hiburan, ya, hiburan secara umum gitu kan.
Lalu ada ini menarik di sini, ada local election atau pilkada lah kalau dalam bahasa Indonesia-nya ya, pemilihan daerah. Ada di sini. Jadi ada apa?
Namanya? Ada hal-hal yang mendahuluinya. Nah, karena ini sudah mulai naik terus, naik, naik terus, ya kan, naik. Ya.
Berusaha di lockdown, tapi ini masih naik terus ya, karena memang sudah masif sekali, agak susah sekali.
Gitu ya. Apa yang terjadi? Muncul di sini terdeteksi dengan sangat mudah, yaitu varian P1 atau varian gamma.
Nah, poin saya adalah kalau kita mengatakan vaksinasi memunculkan varian, ini tidak konsisten.
Dengan data yang ada. Karena sebetulnya mekanisme terjadinya varian itu adalah ketika si virus
Diberikan panggung untuk apa? Untuk dia berkembang biak.
Sama seperti di India, ya, dia akan meledak gitu kan, dia meledak ketika manusianya tetap bersirkulasi.
Di antara mereka, mereka akan berkerumun. Nah, ya kan? Nah, tapi kalau mereka dalam posisi apa namanya terkendali, itu susah untuk
Varian itu muncul. Karena apa? Varian itu muncul, itu kan sebetulnya koleksi dari beberapa mutasi.
Jadi beberapa mutasi akan membentuk varian, gitu kan. Nah, bagaimana mutasi muncul? Mutasi muncul ketika virus
Bereplikasi. Kalau virus tidak bereplikasi,
Kita gunakan masker seperti yang tadi Prof katakan. Betul. Makanya memang gunakan masker yang ketat gitu ya.
Jaga jarak itu memang sunatullah untuk menghentikan apa namanya, penularan virus. Karena kalau sampai kita abai, sampai
Kita membiarkan virus masuk ke dalam rongga nafas kita, virus akan bereplikasi, dan ketika mereka
Bereplikasi akan muncul salah ketik istilahnya, akan muncul apa yang disebut dengan mutasi-mutasi. Nah, kalau mutasinya makin banyak akan membentuk varian.
Varian ini punya perangai baru, dia mungkin bisa jadi mudah menular. Jadi artinya penting untuk kita
Ketahui dari data yang ada, ya. Jadi data saat ini justru munculnya varian ya itu sebelum vaksin
Diberikan. Seperti di Inggris. Di Inggris munculnya varian alpha atau B117 itu kan di sekitar
Bulan Oktober. Dan kapan vaksin AstraZeneca diberikan? Itu setelah bulan Januari.
Sementara vaksin AstraZeneca masih bisa untuk mengendalikan varian Delta dari India, gitu ya. Jadi artinya kita juga harus lihat data.
Secara keseluruhan, ya, mudah-mudahan ini menjadi satu pembelajaran buat kita semua. Vaksinasi tidak, dari data yang
Ada ya tidak memunculkan varian, justru terbalik. Justru dari kerumunan kita yang tidak apa namanya, tidak
Patuh pada prokes, di situlah nanti justru akan muncul varian. Dan sejauh ini banyak sekali vaksin yang masih mampu mengendalikan.
Terjadinya varian-varian ini, gejala yang disebabkan oleh varian-varian ini. Nah, maka tetap semangat ya.
Jaga prokes, gunakan vaksin kalau memang termasuk golongan prioritas, dan apa namanya, tetap berdoa.
Insya Allah kita semua akan selamat dari pandemi. Nah, jadi sekarang ko mau percaya yang mana? Kalo beta sih
Mau percaya itu langsung saja dari ahlinya, supaya tidak jelas katanya itu, katanya itu, itu tidak jelas.
Sama sekali. Jadi sekali lagi ya, jangan percaya.
Kalau vaksinasi itu malah memunculkan varian dari COVID-19, karena itu adalah hoax. Ya, kaka-kaka semua,
Kalau misalnya kita habis vaksin kan kita tuh pasti terima link di mana itu menyatakan sertifikat kita
Sudah menerima vaksin COVID-19. Nah, dengar-dengarnya lagi di luar sana, kalau kita sudah vaksin COVID-19,
Kita itu berhak mendapatkan dana bantuan sosial tunai dari pemerintah.
Tapi itu betul ka seng e? Daripada kita bingung, kita tanya sana juga tidak tahu, langsung kita cek di
Video berikut ini. Beredar sebuah video di media sosial dengan narasi yang berisi informasi bahwa
Setiap orang yang mendapat sertifikat vaksinasi akan mendapat bantuan Rp1 juta rupiah, mulai.
Tanggal 1 Agustus. Masih di pesan yang sama juga tertulis, masyarakat bisa mengecek ke sebuah situs.
Dengan memasukkan nama serta nomor induk kependudukan. Bahkan seperti meyakinkan, penyebar informasi juga.
Memberi kesaksian bahwa dirinya telah mencobanya dan mendapatkan bantuan yang dijanjikan. Pemerintah.
Memang memberikan sejumlah bantuan sosial selama masa pandemi COVID-19, seperti bantuan sosial.
Tunai sebesar Rp300.000 per bulannya. Lalu, benarkah bantuan Rp1 juta bagi penerima vaksin?
Nah, ternyata lagi nih ada perdebatan. Jadi misalnya kan bantuan sosial tunai 1 juta rupiah.
Itu untuk satu orang kira-kira bisa bikin negara ini bangkrut tidak ya? Informasi ini nih yang
Bikin banyak sekali oknum-oknum yang menerbitkan sertifikat vaksin COVID-19 itu yang palsu. Dan
Banyak sekali dijual bebas. Nah, kita untuk cari tahu kebenarannya dulu, mari kita lihat video berikut ini.
Masa pandemi memang membuat sulit masyarakat. Bantuan sosial menjadi hal yang dinanti oleh.
Mereka. Belum lama beredar pesan di media sosial dan aplikasi pesan yang berisi narasi bagi yang
Sudah memiliki kartu vaksinasi mendapat kompensasi PPKM sebesar Rp1 juta. Bagi warga yang
Membutuhkan bantuan, pesan yang beredar ini tentu membawa kabar gembira. Namun, apakah benar?
Berdasarkan penelusuran, tidak ditemukan bantuan sosial yang diluncurkan pemerintah sebesar 1
Juta rupiah bagi pemilik sertifikat vaksin. Seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com, ada 6 jenis.
Bansos yang digelontorkan pemerintah di masa PPKM level 4. Di antaranya, bantuan sosial tunai atau BST yang besarnya adalah Rp300.000 per bulannya, diskon listrik,
Bagi pelanggan 450 watt dan 900 watt hingga September 2021. Bantuan sosial keluarga harapan, kartu sembako.
Bantuan beras 10 kg, dan BLT subsidi gaji. Kalau ada misalnya permintaan-permintaan yang minta.
Kartu vaksin yang memang bukan menjadi bagian dalam.
penanggulangan pandemi ya artinya itu itu adalah penanggulangan pandemi ya artinya itu itu adalah
Yang orang mengambil kesempatan di dalam situasi yang sulit ini. Tapi untuk itu kita
Harus tetap hati-hati karena di dalam situasi pandemi ini kita memang diajak untuk tetap bersikap.
Waspada, bantuan ini tidak mempersyaratkan mengenai vaksin. Saat ini, kegunaan kartu vaksin.
Bukanlah untuk syarat mendapatkan bantuan sosial. Kartu vaksin saat ini di antaranya digunakan.
Sebagai syarat masuk pusat perbelanjaan hingga syarat melakukan perjalanan. Jadi kesimpulan dari
Penelusuran fakta, informasi bantuan sosial Rp1 juta bagi pemilik sertifikat vaksinasi.
Adalah tidak benar. Nah, jadi bagaimana itu toh, kaka-kaka semua? Katong jangan sampe lagi ya.
Bisa percaya dan ketipu dengan informasi-informasi yang tidak benar seperti ini. Bansos 1 juta rupiah.
Yang tadi itu untuk pemilik sertifikat vaksin COVID itu sama dengan hoax. Nah, tamang-tamang, ini
Ada beredar kabar lain lagi nih, ada seseorang menggunakan APD lengkap di atas bus antar provinsi.
Menyediakan layanan tes swab antigen. Penumpang sendiri diminta itu untuk membayar satu orang
Ribu rupiah. Nah, untuk mau tahu kebenarannya langsung saja kita cekidot.
Ini uangnya. Mbak, ini uangnya. Inilah video yang beredar di media sosial dan aplikasi pesan di
Tengah masyarakat yang berisi seseorang yang menggunakan alat pelindung diri membagikan.
Hasil surat swab test di dalam bus antar provinsi. Dalam video terlihat orang yang membagikan surat.
Swab test meminta biaya sebesar Rp90.000 untuk surat swab yang diberikan.
Dalam unggahan sejumlah akun Instagram netizen banyak berkomentar terkait video ini. Banyak
Netizen menduga hasil swab antigen negatif diperjualbelikan agar penumpang bisa melanjutkan
Perjalanan. Netizen pun menyayangkannya jika praktek jual beli hasil swab antigen dilakukan.
Maka potensi virus COVID-19 menyebar semakin tidak terbendung. Lalu, benarkah hasil swab antigen
Negatif diperjualbelikan tanpa melakukan tes. Penumpang.
belikan tanpa melakukan tes
Ini ya.
Ini berita kayak aneh begitu ya.
Coba ko bayangkan saja kalau misalnya nih ko dalam bus itu.
Terus tiba-tiba terdeteksi reaktif atau positif.
Pasti semua orang itu langsung lompat dari bis itu, kan?
Kalau misalnya kecuali-kecuali nih ya,
Kalau hasilnya itu negatif semua, ya berarti aman-aman saja.
Betul ka seng?
Aduh, kayaknya ini rada bingung, so langsung saja kita lihat kebenarannya.
Uangnya pasti. Ini uangnya.
Benar gak sih hasil swab antigen negatif diperjualbelikan?
Bayar berapa itu, Bu?
Pertanyaan ini muncul setelah warganet melihat video seseorang.
Membagi-bagikan hasil swab ke penumpang di dalam bus antar kota antar provinsi.
Sontak video ini menjadi perbincangan hingga polisi pun harus turun tangan.
Seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Kabid Humas Polda Sumatera Barat,
Kombes Stefanus Satake Bayu Stianto membantah.
Terjadi jual beli hasil swab antigen.
Satake mengungkapkan peristiwa terjadi pada Jumat 23 Juli sekitar pukul 11 siang.
Dan orang yang berpakaian hazmat bukan menjajakan surat hasil tes palsu.
Satu jam sebelum menaiki bus, seluruh penumpang telah menjalani swab antigen di sebuah klinik di pelabuhan.
Selanjutnya, penumpang yang sudah menjalani tes.
Lalu naik bus sambil menunggu.
Jika ditemukan penumpang dengan hasil reaktif,
Maka akan dipanggil dan diarahkan tidak melanjutkan perjalanan.
Polisi yang melakukan penyelidikan menemukan fakta peristiwa terjadi pada Jumat 23 Juli 2022.
Sekitar pukul 11 siang di sebuah bus yang akan menyeberang ke Merak melalui Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Jadi semuanya sekali lagi jangan pernah percaya dengan hal-hal yang tidak benar.
Karena semuanya itu sekali lagi
Aduh, akhirnya ya, ketong sing berasa ketong su ada di penghujung dari acara ini.
Pokoknya semua tamang-tamang jangan sampe bosan liat beta pung muka.
Dan juga terus pantengin dari program Benar Nggak Sih?
Atau betul ka seng?
Karena katong menguak fakta di balik hoax.
Sekali lagi, beta Delvia Wirajaya mau pamit.
Sampai ketemu di episode selanjutnya.